Apakah ada tanggapan soal ini, Pak? Nggak ada tanggapan. Hampir semua presiden punya partai.
Hampir semua presiden punya partai.
Punya partai PAP.